Ya, tahun politik 2019 memang sudah dalam hitungan beberapa bulan lagi.
Dan masa kampanye juga sudah dimulai.
Semakin banyak laporan laporan tentang kecurangan kecurangan sudah dilakukan.
Nah, ini salah satunya nih, ada sebuah video yang menampilkan sekumpulan siswa berseragam pramuka.
Yang meneriakkan yel-yel ganti presiden beredar secara viral.
Nah, Gus Ipul sebagai Ketua Gerakan Pramuka Kwartir Daerah Jawa Timur mengaku geram atas beredarnya video tersebut.
Tim kampanye kedua capres pun tidak membenarkan bentuk mobilisasi politik pada anak-anak di sekolah.
Sebuah video beredar viral dan menjadi sorotan.
Video tersebut menampilkan sekumpulan siswa berseragam pramuka.
Didampingi beberapa orang dewasa yang meneriakan yel-yel 2019 ganti presiden.
Saifullah Yusuf atau Gus Ipul sebagai Ketua Gerakan Pramuka Kuartir Daerah Jawa Timur mengaku geram atas beredarnya video tersebut.
Dalam protesnya, Gus Ipul mengatakan.
Siapa pun yang membuat dan mengedarkan video tersebut harus bertanggung jawab dan meminta maaf kepada organisasi pramuka.
Saya tidak tahu ini tempatnya di mana.
Tetapi kami menyampaikan ke Kwarnas, dalam hal ini Kak Buas Budi Wasiso sebagai ketua terpilih.
Untuk mengambil langkah-langkah hukum agar apa yang terjadi di dalam video itu tidak liar.
Dan kemudian ditiru oleh gugus-gugus.
Yang lain.
Badan Pemenangan Nasional Capres nomor urut 2 Prabowo Subianto tidak sepakat dengan keberadaan bentuk kampanye apa pun di lingkungan sekolah.
Dilansir dari detik.com, melalui Andre Rosadi, tim pemenangan akan mensosialisasikan pada para pendukung agar apa yang dilakukan di video tersebut tidak terulang.
Sementara itu, dilansir dari detik.com, tim kampanye nasional Capres nomor urut 1 Joko Widodo meminta Bawaslu untuk mengusut fakta di balik video tersebut.
tim kampanye nasional jokowi ma'ruf amin mengingatkan kepada seorang pemenangan yang tidak terlalu berhati hati dengan kemampuan ini
Pihak harus menghindari pelibatan anak-anak dalam politik praktis.
Hingga kini belum diketahui identitas pembuat dan lokasi video tersebut.